Kita doakan saja agar Raden Walangsungsang segera sembuh. Amin.
Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebaiknya kita menjenguk Raka Walangsungsang bersama saja. Baik.
Mari. Apa yang dipikirkan oleh Syekh Nurjati bodoh itu? Sepertinya dia mencurigaiku.
Laki-laki tua itu memang selalu merepotkan aku.
Kurang ajar. Raka, ada apa denganmu? Mengapa kau begitu terlihat kesal?
Bodoh! Bersama Sancang Lodaya sudah sampai ke istana Pajajaran, Rai. Lalu mereka berada di mana sekarang, Kakang? Mereka
Menuju ke ruang pengobatan untuk menjenguk Raden Walang Sungsang, Rai. Kalau begitu, kita harus
Ke sana, Raka. Kita harus terlihat simpati pada mereka. Jangan sampai kita terlihat tidak peduli.
Ya, kamu benar, adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Harus bersandiwara dan bersedih dengan begitu menyedihkan atas sakitnya Raden Walang Sungsang, adikku.
Aku akan bikin kamu mau menerima pernikahan ini.
Kamu akan aku masukkan ke dalam kandang kalajengking.
Supaya kamu menjadi santapan mereka.
Kalau kamu masih mau menolak pernikahan ini.
Sekarang kamu pilih.
Kamu pilih menikah atau mati?
Saya teh pengen panjang umur.
Pengen masih hidup atuh.
Jadi kamu pilih menikah dengan anakku atau mati?
Jadi kamu mau menikah dengan anakku?
Sebelum dia berubah pikiran.
Cepat persiapkan upacara pernikahan anakku.
Saya tidak mau nikah sama makhluk kalajengking ini atuh, Raden.
Tolong atuh Raden.
Ada apa, Ibunda?
Tolong, tolong putraku.
Senopati Saseng Lodaya.
Mari kita salurkan harum kita.
Bersabarlah, Yunda.
Yunda pasti kuat.
Kita doakan saja agar Raden Walangsungsang segera sembuh. Amin.
Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Paman dengar suara itu, Paman?
Itu teh suara Paman Aman, Raden.
Aduh, khas pisan seperti itu, Raden.
Aduh, kudu kumaha atuh, Raden?
Nolongan Raden.
Allahu Akbar. Aduh.
Kumaha tuh?
Yuk.
aduh kuduku mahatu
Mau ke mana kau?
Aku hanya ingin mencari udara segar.
Aku.
Aku tidak percaya.
Kau tak akan bisa mengalahkanku.
Roh kalian ada di tanganku.
Dan kuperingatkan sekali lagi.
Kau harus bisa jadi pengikut.
Sampai aku dapatkan.
Tahta Pajajaran di tanganku.
Aku akan setia kepadamu.
Sampai aku mati.
sampai aku mati
Aku
Hahaha.
sampai aku mati
sampai aku mati
Kumaha tuh?
aku akan menikah
Aku akan menikah.
aku akan menikah
Akhirnya kita akan segera menjadi suami istri.
Cobaan apa ini ya Allah?
Apa tidak ada manusia yang mau dengan saya?
Sampai saya harus menikah dengan makhluk siluman.
Aku